Jasa Marga terus mempersiapkan penggantian gerbang tol manual menjadi gerbang tol otomatis atau GTO mulai Oktober 2017.
Selain efisiensi waktu, pergantian ini dilakukan untuk mendorong pengguna jalan tol beralih dari transaksi tunai ke transaksi elektronik.
Jasa Marga terus mempersiapkan penggantian gerbang tol manual menjadi gerbang tol otomatis atau GTO.
Pergantian ini mulai berlaku pada Oktober 2017.
Saat ini, dari total 988 gardu yang dimiliki Jasa Marga dan anak perusahaannya, 566 di antaranya sudah menggunakan GTO.
Targetnya pada akhir Oktober, semua gerbang sudah berubah menjadi GTO.
Dengan diberlakukannya transaksi elektronik, Jasa Marga berharap mampu mengantisipasi kepadatan yang sering terjadi akibat antrean di gerbang tol.
Selain itu juga untuk meningkatkan jumlah transaksi.
Otomatisnya artinya yang bisa di tap sendiri.
Nah, di cabang-cabang yang udah operasi lama itu sekitar 64 persenan.
Tapi yang anak-anak perusahaan Jasa Marga kita upayakan awal Oktober itu udah 100%.
Yaitu ada 8 yang udah operasi.
Kemudian di 31 Oktober itu kita upayakan 100%.
Namun pemakaian transaksi elektronik sejauh ini baru sebanyak 30%.
Dari total pembayaran.
Pada bulan Agustus hanya naik sebanyak 2 hingga 3%.
Hal itu juga terjadi karena adanya diskon Hari Raya Idul Adha.
Kebijakan pergantian gerbang tol dari manual ke otomatis ini ditanggapi beragam oleh pengguna tol.
Terasa sih, tapi kalau semua pakai ini jadi saya nggak punya privilege lagi sebenarnya sih.
Jarang lewat tolnya.
Ya mau.
Kalau emang harus begitu ya pakailah.
Untuk menyiapkan fasilitas transaksi elektronik, Jasa Marga akan bekerja sama dengan bank-bank yang disupervisi oleh Bank Indonesia.
Jasa Marga juga menyediakan penjualan langsung kartu tol elektronik di gerbang tol.
Syarah Mediana.